Adanya keraguan di tengah masyarakat terhadap benar tidaknya keberadaan COVID-19.
Membuat gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Kembali menekankan bahaya penyakit yang disebabkan virus SARS-CoV-2 ini.
Anggota Tim Komunikasi Gugus Tugas Nasional Mempercepat Penanganan COVID-19.
Dr. Reza Broto Asmoro dalam konferensi pers gugus tugas pada Selasa 16 Juni 2020.
Menjelaskan sejarah keberadaan penyakit ini dan penyebarannya secara lokal di Indonesia.
Reza juga memastikan keberadaan penyakit ini. Ada yang bertanya, apakah COVID-19 benar-benar ada? Saya perlu sampaikan, virus ini benar-benar ada, saudara-saudari. Ilmuwan-ilmuwan kita dari Lembaga Biologi Molekuler LBM Eijkman telah memetakan beberapa whole genome sequence atau WGS alias merinci identitas virus.
Virus dari pasien yang ada di Indonesia. Data ini bermanfaat untuk penelitian lanjut demi mengetahui epidemiologi virus.
Pengembangan vaksin dan juga untuk obat antivirus.
Kepala Lembaga Eijkman, Profesor Amin Subandrio, mengatakan dengan mengetahui virus yang beredar,
Kita juga bisa desain vaksin yang sesuai dengan ada yang di Indonesia.
Maka dari itu, penting sekali mengetahui status kesehatan kita.
Apakah kita positif atau negatif COVID-19.
Kita putuskan penularan COVID-19 dan bekerja keras membuat pandemi.
Kalau kita percaya, saya yakin usaha kita akan berhasil.
Kalau kita semua saling bekerja sama, hasilnya akan lebih cepat dan terlihat.